Sedikit flashback ke belakang. Kecelakaan yang dialami Setia Novanto pada November tahun lalu memang berbuntut panjang.
Dokter yang ikut menangani Novanto akhirnya terseret dalam pusaran kasus karena dianggap merintangi proses hukum perkara korupsi KTP elektronik.
Adalah Dr. Bimanesh Sutarjo, dokter di Rumah Sakit Medika Permata Hijau Jakarta, akhirnya duduk di kursi pesakitan.
Anda masih ingat dengan foto Setya Novanto saat dirawat di Rumah Sakit Permata Hijau dan sempat beredar luas di sosial media?
Foto Novanto yang menggunakan infus anak-anak itu menjadi sorotan warganet dan kini diperkarakan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dalam sidang perdana yang digelar di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta Kamis siang,
Dokter spesialis penyakit dalam Rumah Sakit Medika Permata Hijau, Bimanesh Sutarjo, yang merawat Novanto,
Didakwa merintangi proses hukum kasus korupsi KTP elektronik.
Dalam dakwaannya, jaksa penuntut umum menyebut Bimanesh bersekongkol dengan Fredrich Yunadi yang saat itu menjadi pengacara Novanto.
Bimanesh didakwa memanipulasi data medis Novanto setelah terjadi kecelakaan lalu lintas di kawasan Permata Hijau.
Namun menurut penasihat hukum Bimanesh, Wirawan Adnan, Bimanesh tidak pernah mengeluarkan surat rawat inap tanpa memeriksa Novanto terlebih dahulu.
Nantinya akan kami bantah di persidangan atau berusaha.
Untuk mengcounter itu adalah fakta bahwa Dr. Bimanesh itu tidak pernah membuat surat rawat inap.
Fakta yang lain, tidak pernah Dr. Bimanesh itu memerintahkan.
Memerintahkan untuk membuat verban ya, membungkus dengan verban.
Meski membantah sejumlah dakwaan jaksa, Bimanesh memutuskan tidak mengajukan eksepsi dengan alasan tidak ingin menjalani proses sidang yang berlarut-larut. Fitria Sungkar, Jakarta. Ya, ini masih terkait dengan rekayasa medis kasus Setnov.
Ya, pada persidangan kasus perintangan penyidikan Setia Novanto akhir Maret lalu, jaksa penuntut umum memutar dua rekaman CCTV di Rumah Sakit Medika Permata Hijau. Dan dari rekaman ini, pengacara Fredrich Yunadi terlihat.
Itu terjadi pada malam hari, sementara CCTV ini menunjukkan kondisi yang lebih awal, yakni pada pagi atau siang hari.